Aku berikan kau.
Kau tertangkap.
Di mana adikku berada?
Aku tidak akan mengatakannya kepadamu.
Kecuali kau membebaskanku.
Kalau sampai terjadi sesuatu pada adikku.
Aku tidak akan.
Aku tidak butuh pengampunanmu.
Tidak usah repot-repot mengatakannya kepada aku.
Dia sudah banyak.
Pusaka di Pajajaran.
Ayolah Walang Sungsang. Kenapa kau tidak mendengarkan suara rakyatmu?
Aku tidak takut mati.
Ayo, bunuhlah aku.
Kau memang tidak pantas untuk diampuni.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Yudhakara, aku berikan kau kesempatan satu kali lagi.
Untuk menjawab apa yang aku tanyakan.
Aku akan tetap pada pendirianku.
Ayo, cepat lakukanlah.
Aku bilang aku tidak takut mati.
Aku tahu Rai Rara Santa masih menyimpan perasaan pada orang ini.
Jika aku membunuhnya, itu pasti akan menyakiti perasaan Rai Rara Santang.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Akhirnya aku kembali juga ke Pajajaran.
Apa yang sedang terjadi? Terdengar.
Seperti keributan. Aku harus menggunakan ajian Sokat Kalanjana.

Aku
pasti tebing merupakan ch tryna menemukan amin

Tunggu apa lagi, Raden?
Cepat habisi pemberontak Pajajaran ini, Raden.
Raden, kalau
Raden Walang Sungsang.

Aku
Aku
Kekuatan.
Apa? Putriku Rara Santang sudah kembali.
Benar, Gusti Ratu. Sekarang di halaman istana bersama Raden Walangsungsang.
Terima kasih ya Allah, Kau telah melindungi putri hamba.
Aku harus menemuinya sekarang. Aku sangat merindukannya.
Putriku Rara Santang.
Tunggu deh, Mas.
Seguru, aku mau menemui putriku Rara Santang.
Nyimas, di luar sana banyak rakyat Pajajaran sedang berkumpul.
Sangat berbahaya jika Nyimas keluar sekarang.
Apa maksud Syekh Guru?
Nyimas, kehadiran Nyimas di depan rakyat Pajajaran akan membuat kekacauan.
Karena mereka hanya tahu.